Dunia Kiara di JTV.
Ya enggak, HP-nya nggak aktif lagi.
Cewek, cewek kalau ngambek, handphonenya dibikin gak aktif, dimatiin langsung.
Iya juga sih.
Burung setiap hari makan.
Masa Allah nggak akan memberikan rezeki ke kita?
Selama kita berusaha pasti ada jalan.
Intinya papa nggak akan lagi mau terima bantuan.
Atau fasilitas apa pun dari Al.
Nanti kita bicarakan dan bahas ini sama Al.
Sekalian kita ke rumahnya Al, kita ambil barang-barangnya Andin.
Akhirnya nyampe juga.
Itu pasti Elsa.
Aku ingin bicara dengan kamu, Din.
Mau bicara apa lagi sih, Mas?
Kayaknya nggak perlu harus ada yang dibicarain lagi deh, Mas.
Ini soal Aldebaran.
Ternyata kamu ngebahas soal itu.
Aku bener-bener lagi gak mau ngebahas soal itu.
Jadi lebih baik mendingan kamu pergi deh, Mas, ya.
Sebentar aja nih.
aku juga mau pergi
Juga pengen tahu gimana keadaan kamu.

Aku gak bisa izinin kamu masuk.
Karena aku nggak mau ada kesalahpahaman. Gak apa-apa.
Permisi Pak, di luar ada Pak Aldebaran Alfari ingin bertemu dengan Bapak.
Oh, suruh beliau masuk.
Selamat siang, Pak.
Apa kabar, Pak?
Terima kasih banyak.
Maaf mengganggu waktunya ya, Pak.
jadi begini pak
Ya gitulah.
Masih ada beberapa hal yang harus gue urus.
Dan gue gak bisa cerita sekarang.
Jadi gini, Al.
Sebenarnya tuh besok gua kan ulang tahun.
Nah, gue rencana mau bikin party nih di Cafe Pandora.
Gue pengen besok lu datang jam 7 malam.
Sorry, gue gak bisa ya.
Duh, Al, please banget lo harus datang ya.
Ini kan gue telepon lo, gue undang secara khusus, secara langsung nih.
Lagian lo tau gak sih, kedatangan lo tuh bener-bener penting buat gue.
Ya kalau lo datang nih, gue bener-bener nganggap kayak kehadiran sosok seorang Roy.
Ya udah gue usahain nanti ya.
Nah, gitu dong.
Gak masalah, 5 menit, 10 menit juga gak apa-apa.
Yang penting lu janji lu datang.
Oke, sekarang aku telepon Andin ya.
HP-nya nggak aktif lagi.
Cewek, cewek kalau ngambek, handphonenya dibikin gak aktif, dimatiin langsung.
Iya juga sih.
Kagak, maksudnya lu begitu juga enggak?
Lagi ngambek nih, handphonenya dimatiin tau-tau.
Apaan sih kamu?
Ya enggak lah.
Yaudah aku pergi duluan ya. Nanti kalau emang aku udah bisa ngubungin Andin, aku kabarin kamu.
No, no, nggak usah. Aku bisa sendiri kok. Soalnya mau ke toko buku dulu.
Michi, Michi gak pernah berubah dari dulu sampai sekarang, kaku.
Malam itu aku ingin langsung kasih tahu ke kamu siapa Aldebaran yang sebenarnya.
Tapi keburu aku disekap sama Angga. Jadi aku gagal untuk memberitahu kamu.
Tapi apa pun yang terjadi pasti juga akan kuungkap kok, Mas. Bagaimanapun caranya.
Ya, terima kasih kalau misalkan kamu sudah mau mengasih tahu aku tentang keburukan Mas Al. Tapi aku rasa cukup ya, Mas.
Tolong jangan ganggu urusan rumah tangga aku sama Mas Al. Mendingan kita urus aja rumah tangga kita masing-masing.
Dan untuk masalah ini biarkan aku sama Mas Al yang mengambil keputusan apa pun itu.
Tolong ya, Mas. Tolong banget. Aku minta kamu tolong jangan ganggu.
Dan tolong jaga perasaan Elsa.
Apa jangan-jangan dia ketemu sama Mbak Andin?
Kalau gue marah-marah sama Nino, bisa-bisa Nino malah balik marah dan ninggalin gue.
Enggak. Gue gak boleh kebawa emosi.
Mending gue tunggu Nino bener-bener pergi dan gue temuin Mbak Andin.
Mau.
tidak tidak tidak
tidak tidak tidak
tidak tidak tidak
tidak tidak tidak
tidak tidak tidak
Mama.

Apalagi sih?
Gak usah, Mbak.
Nino tadi ke sini kan?
Dia paling cuma mau ngasih tau ke Mbak apa yang udah Mas Al perbuat.
Dia gak berusaha deketin lo lagi kan?
Tolong kamu jangan khawatir.
Apa pun yang terjadi dalam rumah tangga Mbak.
Mbak sama sekali nggak pernah terbesit untuk kebalikan sama Mas Nino.
nanti kita berbicara
nanti kita berbicara
nanti kita berbicara
nanti kita berbicara
nanti kita berbicara
nanti kita berbicara
nanti kita berbicara
nanti kita berbicara
nanti kita berbicara
nanti kita berbicara
nanti kita berbicara
nanti kita berbicara
nanti kita berbicara
nanti kita berbicara
nanti kita berbicara
nanti kita berbicara
nanti kita berbicara
nanti kita berbicara
nanti kita berbicara
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
nanti kita berbicara